Memanfaatkan teknologi Internet of Things atau IoT.
Bercocok tanam kini tak harus dilakukan di lahan yang luas dan berlumpur.
Sebuah perusahaan rintisan, Tunas Farm.
Memanfaatkan ruko di kawasan Serpong, Tangerang, Banten.
Untuk diubah menjadi lahan pertanian vertikal dalam ruangan.
Beragam sayuran seperti selada, bayam merah, kale, dan pokcoy.
Ditanam menggunakan sistem hidroponik dalam ruang kaca berukuran 24 meter persegi.
Semua parameter yang dibutuhkan tanaman seperti cahaya, nutrisi, pH, hingga suhu dan kelembapan.
Bisa diatur secara otomatis.
Tadi balik lagi, ini semua dikontrol, semuanya close.
Jadi untuk faktor X yang tadinya itu bisa menyebabkan kita gagal panen, kerusakan panen, dan lain-lain.
Itu semua sudah tidak ada.
Sehingga kita bisa memprediksi.
Berkelanjutan gitu ya. Lalu juga menjadi daya saing juga untuk para petani-petani muda kan, kayak seperti.
Petani milenials, mereka lebih tertarik untuk mengerjakan yang pertanian bersih.
Gitu ya, pertanian yang bersih, pertanian yang modern. Benih sayur.
Sayuran terlebih dahulu disemai di media rockwool selama 5.
Hingga 7 hari. Setelah itu dipindah ke
Pot dan disusun dalam pipa-pipa yang diberi lubang dan dialiri air.
Untuk fotosintesis tanaman, cahaya matahari digantikan.
Dengan cahaya buatan dari puluhan lampu LED yang masih.
Masing berdaya 10 watt. Biasanya berwarna putih, kuning, atau merah.
Suhu dalam ruangan bisa diatur menggunakan pendingin ruangan.
Dan kipas angin berdasarkan kebutuhan tanaman.
Habitat aslinya. Sementara nutrisi dari pupuk cair.
Didistribusikan melalui kanal-kanal yang di.
Dialirkan menggunakan selang dan pompa air. Ya, dengan menggunakan teknologi Control Environmental Agriculture.
Kita bisa menyesuaikan cahaya dari lampu LED, kemudian nutrisi.
Yang teralirkan dalam pompa air dan juga suhu melalui kipas angin yang ada.
Gerak ini dengan hanya berbasiskan aplikasi menggunakan telepon pintar ini. Kita coba ya. Nyala. Pertanian vertikal.
Dalam ruangan memiliki beberapa kelebihan.
Kelebihan. Pertama, tidak membutuhkan ruang yang luas.
Tidak bergantung dengan musim dan cuaca, bebas hama dan tanpa bahan kimia berlebih, serta.
Kualitas sayuran yang dipanen bisa seragam sesuai keinginan pasar.
Itu, Anda juga bisa membudidayakan sayuran impor yang jarang dijumpai.
Di pasar Indonesia. Sistem pertanian ini membutuhkan daya.
Yang besar. Satu rak berisi 52 tanaman memerlukan setidaknya.
Setidaknya daya listrik 250 watt. Di ruangan 24 meter persegi ini membutuhkan daya.
Sebesar 23 kV ampere. Hal tersebut membuat harga sayuran yang dihasilkan lebih mahal. Pertanian.
Vertikal dalam ruang bisa dilakukan di tengah kota sehingga bisa memangkas rantai distribusi produk pertanian.
Sayur yang baru dipanen sekaligus mempelajari teknologi yang digunakan. Saat saya datang ke sini, saya cukup terkesan ya dengan teknologinya dan juga dengan.
Efisiensinya yang dipakai di ruko dengan luas segini dan perkembangan teknologi seperti ini, saya sangat terkesan sih dan belajar banyak juga di sini.
Kesannya lumayan bagus dan lumayan unik karena masih jarang sekali ya yang mempunyai bisnis di mana bisnis ini mempunyai teknologi bisa mengembangbiakan tanaman dari bibit yang kecil.
Jadi ini salah satu bisnis yang unik dan mungkin ke depannya bisa jadi salah satu bisnis yang akan booming di masa yang akan datang gitu.
Dengan teknologi pertanian vertikal dalam ruangan, produktivitas bisa terjaga sepanjang tahun.
Dalam sebulan, sayuran bisa dipanen 4 kali dengan kuantitas hingga 350 kg sekali panen. Satrio Adi, Muhammad Iqbal, Tangerang,